Tapi apakah geng motor seperti yang disebutkan oleh banyak orang seperti itu?
Dan akhirnya sampai puncak pada Jumat pagi 14 Oktober lalu.
Saya harus melewati pintu putar yang antik.
Tapi di saat yang sama kita juga harus tahu batasan kita.
Jadi sebetulnya apa manfaatnya untuk bangsa ini?
Event terakhir yang gede gitu, ikutan dalam olahraga gitu?
Mahal gak sih, Mas? Kalau tenis tuh anggapan orang mahal gitu.
Saya tidak sabar, tapi juga tak tega menikmati minuman hangat nan lucu ini.

Yang nantinya akan membeli sebuah ayam goreng di seberang rel sebelah sana.
Suara sudah bisa diajak berkomunikasi dan bekerja. Hanya saja, saat ini mereka sama sekali belum mendapatkan sosialisasi terkait surat suara dan teknis pencoblosan di TPS. Kalau media